Bener naik minyak, yakin? Naiknya tapi.
Mereka khawatir. Salah kali IP itu. Coba cek lagi coba. Lebih gue saya, Mas. Coba cek lagi coba. Privat dulu. Ya. Kacau. Alhamdulillah sering itu. Prinsipnya bukan program, Mas ya. Selama
Sini sini. Selamat HRD.